Dia sudah kehilangan Afif.
Asal kamu tahu, bukan kamu yang paling hancur.
Dia yang paling hancur atas meninggalnya Afif.
Kalau kamu beritahu dia soal ini.
Kamu akan membuat Tante Sylvia kehilangan dua anaknya.
Kamu akan membuat dia sangat hancur, Gavin.
Kamu gak mau itu kan?
Kematian Afif memang.

Dan saya tahu siapa orang dibalik semua ini.
Sekarang kalian ke rumah saya.
Jaga mereka sampai saya kembali.
Aku mengaku salah, Reno.
Aku udah gak tahan dengan semua perasaan bersalah aku selama ini.
Aku yang mencelakakan Afif.
Aku yang telah memutuskan rem mobilnya Afif.
Hingga dia meninggal.
Ada apa, Sylvia?
Kita secepatnya harus menolong Bella.
Kita tahu kan Bella masih kecil.
Udah gitu dia punya anak juga kecil-kecil.
Dia itu memerlukan seseorang yang bisa menjaga.
Dan menemani Bella.
Kamu tahu kan Bella dikelilingi oleh orang-orang jahat.
Cynthia, Laura, yang lain-lain.
Kasian loh Bella menderita terus.
Menurut saya sih begitu. Gimana?
Nah, bagus deh kalau kamu setuju.
Ngomong iya aja lama banget sih.
Kan demi kebahagiaan anak.
Ya, lebih baik begitu.
Kamu dibalik semua ini.
Kamu dan istri kamu, Cynthia.
Setelah kecelakaan itu.
Setelah aku mencelakakan Afif dan memutuskan rem mobilnya Afif.
Kalau Afif adalah saudara kandung aku sendiri.
Afif adalah kakak aku.
Aku menyesal, Reno.
Aku sudah membunuh kakak kandung aku sendiri.
Aku gak pantas dimaafin, Reno.
Setiap hari, batin aku terasa sakit, Reno.
Ketika aku melihat
Mama selalu menangis ketika memandangi.
Ketika Bella menderita karena kehilangan Afif.
Dan juga ketika Syifa selalu memanggil namanya Afif.
Hati aku sangat hancur, Reno.
Hati aku sangat hancur.
Aku memang orang jahat.
Aku benar-benar orang jahat, Ren.
Terserah kamu, Ren.
Kamu mau menjebloskan aku ke dalam penjara.
Kamu memang pantas mati, Gavin.
Silahkan kamu bunuh aku, Reno.
Aku pantas.
Aku.
aku pasrah reno
Reno.
Kenapa
Aku, Reno.
Sekarang juga kamu bunuh aku, Reno.
Jangan beritahu Tante Sylvia soal ini.
Dia sudah kehilangan Afif.
Asal kamu tahu, bukan kamu yang paling hancur.
Dia yang paling hancur atas meninggalnya Afif.
Kalau kamu beritahu dia soal ini.
Kamu akan membuat Tante Sylvia kehilangan dua anaknya.
Kamu akan membuat dia sangat hancur, Gavin.
Kamu gak mau itu kan?
Ada apa, Mah?
Mama mau ada yang diomongin sama Bella.
Iya boleh, Ma, mau bicara apa?
Kamu itu kan masih muda.
Anak anak juga masih kecil.
Perjalanan hidup kamu juga masih panjang.
Kalau kamu gak keberatan.
Setelah masa idah kamu selesai.
Kamu harus menikah sama Reno.
Reno itu orangnya baik sekali.
Dia cocok jadi suami kamu.
Reno itu sangat mencintai kamu, Bella.
Anak-anak kan butuh sosok seorang ayah, ya kan?
Aku gak akan menikah sama Reno.
Afif belum lama meninggal, Ma.
Kalau Mama Sylvia tahu.
Justru itu yang Mama.
Mau.
Kamu menikah dengan
Aku masih mencintai Bella.
Bella baru kehilangan Afif.
Aku gak mau hal ini membuat Bella tambah sedih.
Kami sudah membicarakan soal ini sama Bella, Reno.
Lalu apa jawaban dia, Ma?
Bella gak jawab apa-apa, dia diem aja.
Tuhan tahu bagaimana perasaan aku.
Seberapa besar aku mencintai Bella.
Kalian semua pasti tahu.
Aku sangat ingin menikah dengan Bella.
Aku juga gak keberatan.
Kalaupun Bella nanti masih mencintai Afif.
Tapi aku akan sangat menyesal.
Kalau ternyata Bella menikah dengan aku karena paksaan.
Bukan karena kemauan dia sendiri.
Aku ingin dia menikah dengan aku.
Karena keinginan dia sendiri.
Menurut saya, biar waktu yang akan menjawab semuanya.
Apalagi kalian kan udah lama saling mengenal.
Lama-lama juga pasti Bella mau nerima kamu.
Kalau kamu gak keberatan.
Setelah masa idah kamu.
Akan menikah sama Reno.
Afif belum lama meninggal, Ma.
Kalau Mama Sylvia tahu, Mama Sylvia bisa sakit hati.
Justru itu yang mama mau.
Hati aku masih hancur semenjak kehilangan Afif.
roh sama keameric
Apa secepat ini?
Aku harus menerima kehadiran Reno.